Tadi sempet tahu antriannya berapa lama?
Yogyakarta, surganya pemburu kuliner.
Pusat jajanan hingga kuliner legendaris tersebar hingga ke sudut kota ini.
Salah satunya ini nih.
Tertarik mencoba bakmi Jawa Godog?
Atau bakmi Jawa goreng, dua-duanya mantap kok.
Intip dulu cara masaknya ya.
Bakmi Jawa rebus atau godog disajikan berkuah.
Telur bebek, suiran daging ayam, kol, daun bawang ditumis dengan bumbu.
Tambahkan kuah kaldu ayam dan mie.
Lalu beri gula, garam, dan merica.
Taburi bawang goreng dan seledri.
Bakmi Jawa goreng bumbunya sama kok.
Yang jelas disajikan dengan kecap tanpa kuah.
Pakai irisan cabai rawit bisa kok.
Ada bumbu wajib dalam bakmi Jawa.
Mbah, ini kan dari tahun ke tahun nih resepnya supaya rasa bakminya ini tetap sama.
Apa yang harus dijaga nih?
Itu kita harus simbah.
Harus apa ya, kalau bisa malah ditingkatkan.
Jangan dikurangi bumbu itu.
Tapi kalau untuk menu bakmi Jawa, ini biasanya bumbu yang wajib ada di bakmi Jawa atau apa?
ya itu yang paling penting
Pasti itu bawang putih sama miri.
Itu kalau iya, jadi Itu jadi ciri khas bakmi Jawa ya, bumbunya ada kemiri dan bawang putih.
Bawang putih bumbunya itu lebih banyak lebih enak.
Mbah kasih tips dong supaya bakmi Jawanya enak nih untuk mie nih.
Biar teksturnya pas.
Itu masaknya harus gimana sih?
Jangan terlalu mateng.
Jangan kurang matang, itu harus pas.
Sejak kapan ya penganan berbahan mie masuk ke Yogyakarta?
Ya, kalau mie itu sebenarnya kan dari Cina ya.
Cina udah ribuan tahun yang lalu.
Nah, masuk ke Indonesia itu pada saat kolonial ya, abad ke.
19 bersama dengan pedagang-pedagang Tionghoa.
Nah, ke Jogja ini saya kira juga sama.
Pada masa-masa itu.
Masuk ke Jogja bersama-sama dengan pedagang Tionghoa itu.
Mereka kemudian mulai membuat mie dan ada akulturasi juga.
Terkait dengan budaya ya.
Budaya di Jogja, terutama di Jawa.
Mayoritas penjual bakmi Jawa di Yogyakarta.
Ramai didatangi pembeli pada malam hari.
Warung bakmi Jawa yang berlokasi di Jalan Bintaran Kulon.
Kecamatan Mergangsan ini misalnya.
Warung legendaris yang ada sejak tahun 1947 ini.
Adalah salah satu warung bakmi Jawa yang menjadi incaran wisatawan.
Saking ramainya warung ini setiap hari.
Juru masaknya pun banyak ya.
Kalau Senin sampai Rabu ini ada 4 juru masak.
Sementara kalau Kamis sampai Minggu ada 5 juru masak.
Nih, di gerobak ini mereka masak masing-masing satu.
Kenalin nih, Samio.
Juru masak yang paling lama bekerja di warung ini.
Warga Bantul berusia 63 tahun ini bekerja di dapur.
Mulai jam 4 sore sampai setengah 12 malam.
Samio adalah satu dari tujuh juru masak yang bertanggung jawab.
Menjaga cita rasa bakmi Jawa yang dijual di warung ini. Mas Fabio.
Masak bakmi Jawa di warung ini?
Kenapa bisa bertahan selama itu?
Ya kalau saya kan ijazahnya kan rendah.
Tapi ya apa kerjaan aja.
Saking ramai pembeli,
Samio hanya libur 5 hari dalam sebulan.
Upah yang didapat Rp100.000 per hari.

dan harus memastikan juga nih

masak bakmi ini
ini adalah masakan yang paling penting
masak bakmi ini
ini adalah masakan yang paling penting
Dan harus memastikan juga nih.
Rasanya harus pas gitu ya. Iya.
Bapak nggak capek?
Ya seharusnya ya capek.
Nanti ada istirahatnya.
Yang penting halal ya Pak ya.
Minimal 200 porsi bakmi Jawa terjual di warung ini.
Harganya Rp25.000 per porsi.
Beneran nikmat nggak ya bakmi Jawanya?
Ini yang kedua saya, yang kedua.
Setelah dapat informasi dari teman gitu kan, ada.
Yang legend katanya di sana.
Kenapa balik lagi ke sini? Rasanya gimana?
Yang jelas penasaran.
Pengen balik lagi.
Terus gimana? Rasanya sih sebenarnya biasa aja.
Karena aku tipe yang suka pedas.
Terus kurang masuk di selera aku aja sih.
Mau yang lebih ramai?
Cobain nih bakmi Jawa yang warungnya ada di kawasan.
Alun-Alun Utara Yogyakarta.
Warung legendaris yang ada sejak 1983 ini.
Buka mulai jam 5 sore sampai 11 malam.
Tapi kalau ke sini pas jam makan malam,
Siap-siap antre ya.
Kalau nggak kebagian tempat duduk,
Terpaksa deh lesehan.
Sebanding gak sih rasa dengan antrian panjangnya?
Kalau menurut saya,
Ini agak keasinan ya.
Tapi masih enak kok.
Karena memang saya suka isiannya.
Banyak sekali ya.
Potongan daun bawangnya juga saya suka nih.
Yang jelas sensasinya memang ya.
Karena tempatnya ramai sekali.
Orang jadi kepo, penasaran.
Sampai-sampai nggak dapet tempat duduk di meja.
Area parkir kayak gini aja jadi.
Saya duduk di depan mobil yang parkir nih.
Nih, yang di sebelah saya ini dari Bondowoso ya.
Ini sudah berapa lama nunggu?
Satu jam makanannya belum datang.
Saya beruntung ya dapat lebih dulu.
Saya duluan nggak apa-apa ya, Pak Bu.
Semua menu bakmi Jawa di warung ini dibanderol Rp25.000 per porsi.
Porsi bakmi Jawa.
Bisa ludes terjual dalam waktu 6 jam.
Omset penjualan bakmi Jawa di warung ini.
Bisa mencapai 15 juta rupiah per hari.
Saya penasaran nih.
Nanya sama pemiliknya aja nih.
Kenapa Pak warungnya bisa rame gini?
Ya kita punya apa ya, kesabaran lah.
Jadi kita harus sabar, tekun.
Melayani pembeli juga.
Bisa membaca keseleranya pembeli.
Supaya seperti orang nulis itu.
Kalau tergesa-gesa kan jelek.
Mangsa pun juga gitu.
Jadi kalau mangsanya tergesa-gesa juga tidak enak.
Berarti ini kuncinya ada di juru masaknya.
Di hari biasa, pelanggan bisa mengantre 1 jam.
Hari libur bisa 2 jam lebih loh.
Sempat terpikirkan tadi.
Tadi sempat tahu antriannya berapa lama?
Minimal 1 jam sama keluarga udah nunggu.
Nah, ini kalau misalnya 1 jam.
Mau ditunggu atau enggak nih?
Ya sambil ya coba nunggu aja.
Kalau ada opsi lebih lanjut.
Tapi kalau emang ada opsi lebih ini.
Jalan lah gitu.
Kalau udah nggak sabar.
Udah kita mending makan di tempat lain.
Udah keburu lapar ya.
Ya kayak ya direkomendasi orang-orang lah gitu.
Terus katanya Pak Jokowi pernah makan di sini ya.
Oke, kalau gitu selamat nunggu ya.
Thank you, Mas.
Wah wah, jauh-jauh dari luar kota.
Demi menikmati sepiring bakmi Jawa.
Gak salah nih.
Yogyakarta disebut surganya wisata kuliner.
jangan demam masa mau makin younger

Festival yang paling dinanti oleh penjual bakmi.
Setiap warga yang ingin makan bakmi.
Hanya cukup membayar Rp10.000 saja.
Pak, nyiapin berapa porsi hari ini?
Porsi. Saya pesan yang goreng satu ya. Oke.
Tak seperti biasanya.
Desa Piyaman, Kabupaten Gunung.
Kidul Yogyakarta tampak ramai.
Untuk pertama kalinya,
Desa ini menggelar Festival Bakmi Piyaman.
Festival ini festival yang paling dinanti oleh penjual bakmi.
Di festival ini setiap warga yang ingin
Makan bakmi hanya cukup.
Membayar Rp10.000 saja.
Pak, nyiapin berapa porsi hari ini?
Porsi. Saya pesan yang goreng satu ya.
Penjual bakmi Jawa lengkap dengan gerobaknya.
Bukan untuk kompetisi.
Tapi ajang promosi Piaman.
Sebagai kampung bakmi Jawa di Yogyakarta.
Makan bakmi di Desa Piyaman.
dibandingkan dengan makan bakmi di tempat lain
Rasanya beda. Ini lebih spesial.
Seperti apa rasanya?
Rasanya ada manisnya, ada gurihnya.
Beda banget ya.
Mbak sebagai warga.
Pengen gak sih festival gini terus diadain?
Banget.
Memperkenalkan juga.
Apalagi murah meriah ya.
Oh, harganya murah banget. Oke.
Mantap memang nih.
Di Festival Bakmi Piyaman pertama ini,
Ada 700 porsi bakmi Jawa.
Digelar di tempat yang lebih luas ya.
Biar bisa menampung penjual dan pengunjung lebih banyak.
Kalurahan atau Desa Piyaman.
Dihuni sekitar 2.900 keluarga.
Sekitar 200 keluarga.
Membuka usaha bakmi Jawa.
Yang tersebar di 11 padukuhan desa ini.
Mereka tergabung dalam tiga paguyuban bakmi Jawa.
Banyaknya penjual bakmi di desa ini.
Membuat Piyaman disebut kampung bakmi Jawa.
Bahkan banyak penjual bakmi Jawa.
Di kota Yogyakarta.
Berasal dari desa ini.
Pak, ini sejak kapan ini mulai bermunculan?
Penjual bakmi Jawa di Desa Piyaman.
Kalau di Desa Piyaman sini.
dua puluh tahun yang lalu ya
Kalau dulu emang.
Orang pada mau cari.
Pada jualan bakmi ya.
Bermunculan di Piaman ini.
Banyak sekali ini yang di Piyaman.
Kalau dulu di Jogja cuma pikul.
Pakai bikul itu.
Sekarang udah pada mangkal.
Di warung-warung seperti itu.
Karena jumlah penjual bakmi Jawa.
Di desa ini terus bertambah.
Banyak warga yang mengadu nasib.
Dengan membawa keahliannya.
Memasak bakmi Jawa seperti Jakarta, Surabaya, bahkan hingga ke Kalimantan.
Jadi yang pertama itu memang harus ada kesadaran atau edukasi.
Bahwa melestarikan makanan tradisional khas daerah itu sangat penting bagi masyarakat itu.
Informasi tentang pentingnya makanan tradisional untuk kesehatan masyarakat.
Dan juga ekonomi, membangun ekonomi kerakyatan.
Dan yang paling penting adalah regenerasi.
Turun temurun mereka harus bisa menurunkan skill.
Skill membuat itu dengan otentik.
Kepada anak cucu mereka. Itu yang penting. Juga, ya.
Ini yang cukup sulit ya.
Jadi harus dijaga-jaga bersama pemerintah, masyarakat, dan elemen lainnya.
Ya, komunitas juga untuk mendukung itu, saya kira.
Lebih dari 28 tahun, Sugianto menjual bakmi Jawa.
Berawal dengan membuka warung bakmi kaki lima di kota Yogyakarta pada tahun 90-an.
Kemudian melanjutkan bisnis kuliner.
Bakmi Jawa di tanah kelahirannya, Piaman.
Pria berusia 53 tahun ini selalu menggunakan ayam kampung betina untuk bakmi Jawa buatannya.
Pak, ini kalau misalkan ayam untuk bakmi Jawa ini yang bagus yang dipakai ayam apa?
Yang sudah pernah bertelur.
Kalau belum bertelur gimana tuh?
Belum ada kaldunya.
Belum ada kaldunya. Iya.
Nggak pakai ayam pejantan?
Itu juga ada yang pakai, tapi hanya untuk diambil dagingnya.
Tapi tetap harus pakai betina.
Betina gitu ya.
Yang sudah bertelur karena kaldunya lebih sedap ya, Pak.
Nah, ini kuah kaldunya pakai apa aja, Pak?
Bumbunya itu ebi, miri, udang.
Oke, itu fungsinya untuk?
Untuk membuat sedap ya, sedap.
Biar sedap ya.
Kita aduk lagi, Pak.
Bisnis bakmi Jawa di Desa Piyaman boleh dibilang bisnis keluarga.
Seperti Sugianto nih.
Ia dibantu 4 orang karyawan yang merupakan kerabatnya.
Upahnya Rp100.000 per hari.
Warung-warung bakmi Jawa di Desa Piyaman buka mulai jam 5 sore.
Termasuk Warung Sugianto di Jalan Lingkar Utara Padukuhan Ngerboh 2.
Jika melintasi Desa Piyaman di Gunung Kidul,
Anda mudah menemukan bakmi Jawa di pinggir jalan.
Namanya juga sentra usaha bakmi Jawa ya.
Semakin malam, warung Sugianto semakin ramai.
Pelanggannya bukan hanya
Desa Piaman.
Pengendara yang melintas juga kerap menyantap bakmi Jawa buatannya.
Bahkan ada yang menjadi pelanggan setia loh.
Apa sih yang membedakan bakmi Jawa di Piaman dengan daerah lain?
Bisa 2 sampai 3 kali.
Soalnya kan kalau bakmi kan ada yang bakmi kuah sama bakmi goreng juga gitu kan.
Kalau pengen kuah.
Rasanya lebih kuat.
Beda aja deh, Mas.
Bisa seminggu dua kali pasti makan di sini.
Lebih enak yang Piyaman.
Karena dari bumbunya itu lebih berasa sih.
Dan di sini juga masaknya dia pakai areng.
Itu yang bikin rasanya beda.
Kalau aku pedesnya banget.
Seporsi bakmi Jawa dijual

Dengan pendapatan bersih rata-rata Rp400.000.
Memang rezeki nggak ke mana ya.
Meski jualan bakmi Jawa di desa tetap cuan.
Bu, ini kenapa harus pakai daun jati?
Biar sedap, Mas.
ya tambah sedap
ya tambah sedap
Tambah.
Kedep.
Satu lagi nih kuliner khas dari Yogyakarta berbahan mie.
Namanya mie pentil.
Tapi jangan bayangkan menu ini berlimpah rempah seperti bakmi Jawa ya.
Karena tampilannya sederhana.
Yang jualan kebanyakan di pasar tradisional.
Di Pasar Pundong, Kabupaten Bantul ini salah satunya.
Sekaryati, warga Dusun Seyegan, terbilang lama menjual mie pentil di pasar ini.
sejak tahun dua ribu enam

Meski usianya 55 tahun, Sekaryati masih setia dengan profesinya.
Sehari ia bisa menjual 10 kg mie pentil.
Daun jati biasa digunakan olehnya sebagai pembungkus.
Disajikan dengan sambal tempe, mie semakin mantap saat disantap.
Bu, ini kenapa harus pakai daun jati?
Biar sedap, Mas.
Ya, tambah sedap.
Tapi ini kalau orang beli harganya bisa macam-macam nih.
Ada yang 5.000, ada yang 10.000.
2.500.
Tapi bisa sesuai banyaknya.
Ya, Gitu ya.
Bu, kalau jualan mie pentil ini kan murah banget nih.
Ibu dalam sehari bisa ngejual berapa bungkus, berapa banyak mie pentil?
Kilo. 10 kilo sehari kejual. Iya, 10 kilo, 10.
Berapa dapatnya kalau diuangkan?
Sekilo itu
22 dikali.
Jadi dalam sehari Ibu bisa dapat berapa penghasilannya, Bu?
Ya 100 lebih.
100 lebih.
Ribu lebih.
Oh, minimal Rp100.000 ya dapat ya.
Angel malah buat.
Cukup untuk beli bahan lagi, bikin lagi.
Berjualan mulai jam 6 pagi.
jam sebelas pagi
jam tiga belas siang
Biasanya mie pentil Sekaryati ludes terjual.
Laris juga ya.
Desa Srihardono di Kecamatan Pundong.
Adalah sentra pembuatan mie pentil.
Ada warga yang memproduksi pati singkong.
Sebagai bahan utamanya.
Ada pula yang memproduksi minyak.
Saryanto adalah satu dari 20 produsen mie pentil di desa ini.
Dalam sehari, ia bisa menggunakan 25 hingga 40 kg tepung atau pati singkong.
Untuk dijadikan mie pentil.
Adonannya cukup tepung dengan air mendidih.
Kalau sudah kalis begini, adonan siap dicetak.
Pak, kalau di Pundong ini mie pentil ini ada sejak tahun berapa, Pak?
Kalau cerita-cerita dari simbah-simbah dulu gitu.
Kalau dari produk utamanya ya.
Memang dari orang tua atau simbah-simbah kita.
Kalau hitungan untuk ukuran tahun.
Ya kalau dari ibu saya.
Kisaran 45 tahun yang lalu.
Itu dari Ibu sudah ada. Ada.
Kalau dari kakek ya nggak tahu hitungannya bagaimana itu.
Pokoknya dari kakek.
Tapi kalau dari ibu saya sekarang ini.
Sudah kisaran 45 tahun.
Pati singkongnya, Pak, tapiokanya itu memang harus dipilih.
Yang cocok dijadikan mie pentil yang seperti apa?
Kalau dari kita memang.
Ngambilnya itu memang benar-benar dari singkong pilihan.
Katakanlah dia panen di musim kemarau.
Biar kandungan tepungnya itu agak banyak.
Urusan mencetak, Saryanto mempekerjakan warga desa.
Andi adalah satu dari tiga karyawan di pabrik mie pentil ini.
Teknik mencetaknya terbilang tradisional.
Adonan yang dipadatkan ditekan dengan memutar alat ini.
Juga ya ternyata ya, Mas, lanjutin.
Nah, Mas Andi ini kan sudah cukup lama nih bekerja di sini ya, bikin mie.
Pentil gitu ya. Di Pundong sendiri ini sebagai pusat produksi mie pentil. Ini dengan kehadiran banyak produsen-produsen mie pentil ini.
Gimana nih, membantu nggak buat di rumah?
Ya, cukup membantu. Membantu.
Biasanya kalau sistem pengupahan rata-rata tuh per hari, harian atau gimana?
Jadi hitungannya sehari rata-rata bisa dapat berapa?
Sehari full 120 gitu.
Itu buat satu orang atau dua orang?
Buat dua orang.
Jadi bisa minimal bisa 60.000 masuk ke kantong sehari.
Mie siap untuk direbus.
Sekilas bentuknya mirip mie biasa.
Kok namanya pentil ya?
Pak, ini mie pentilnya sudah jadi nih.
Karena memang kalau sudah diproses dengan perebusan, nanti bentuknya persis kayak pentil.
Yang itu yang buat apa, yang dipompa di ban itu, yang buat ban itu loh.
Orang-orang menyebutnya dari dulu mie pentil.
Perlu teknik khusus merebus mie berbahan tepung singkong.
Saat mie dimasukkan ke air mendidih, ukur kekenyalannya ya.
Jangan sampai tekstur mie terlalu lembek.
Di balik keunikan namanya, mie pentil memiliki kandungan gizi yang istimewa loh.
Jadi mie pentil ini kan dari tepung tapioka ya Bu ya.
Ini kalau misalkan dibandingkan dengan mie dengan bahan lain.
Kira-kira kandungan gizinya lebih baik yang
Jadi mie ini kan sumber karbohidrat.
Mie dari, kalau mie pentil ini kan dari tapioka.
Ini sumber energi, jadi karbohidratnya banyak.
Kalau mie dari gandum itu proteinnya lebih banyak.
Jadi tergantung dari siapa yang memakan, mengkonsumsinya itu.
Misalnya ini cocok untuk yang memang menghindari gluten.
Yang ini cocok.
Jadi bisa untuk mencegah diabetes segala macam gitu ya.
Ada istilahnya dengan padi resisten atau resistant starch.
Itu sama dengan atau semacam serat pangan yang bisa meningkatkan saluran pencernaan.
Ya, seperti itu.
Setelah ditiriskan, mie pentil siap diberi bumbu.
Nuryani, istri Saryanto ini nih yang piawai menakar bumbunya.
Selain garam, ini yang bumbu utamanya juga ada minyak.
Ini minyaknya sudah dibumbui juga?
Merica, bawang putih, sama kemiri.
Ada garamnya juga.
Jadi ini akan menambah aroma dan gurih ya.
Kalau sudah gini udah siap makan.
Tinggal pakai sambal. Iya.
Sambalnya biasanya sambal?
Nah, kalau misalkan ini kan.
Cepet basi nggak sih mie pentil ini?
Tahan lama berapa lama?
Jadi ini nggak tahan lama ya Bu ya.
Tapi kalau mau lebih lama biasanya di kulkas ditaruh.
Itu bisa berapa lama di kulkas bisa awet?
Jadi sebenarnya ini bisa dimakan langsung.
Tapi kalau mau digoreng juga, mau ditumis bisa.
Tergantung selera ya Bu.
Mie pentil dijual sekitar Rp20.000 per kilogram. Pak, Bapak belum rambut bayi kan?
Makanya selain teknik merebus,
Meminyakinya juga harus telaten nih.
Jangan sampai merusak teksturnya.
Meski tampilannya sederhana.
Mampu menggerakkan ekonomi para pedagang kecil loh.
Termasuk melestarikan kuliner.
Legendaris khas Bantul agar tak punah.
Mie pentil semakin mewarnai cerita mie di Yogyakarta.

jangan lupa like subscribe dan share ya